Komitmen Indonesia akan memberikan arti penting bagi keberhasilan pencapaian target transisi energi, target net zero emission.
Maka komitmen internasional Indonesia terkait isu climate change ini.
Bagi kami di MKI sebagai organisasi pemangku kepentingan di bidang ketenagalistrikan.
Maka kami wajib mensosialisasikannya kepada anggota dan kepada masyarakat lebih luas dalam bentuk webinar FGD yang selama ini kami lakukan.
Maupun menyusun kajian-kajian yang relevan.
Kami dari MKI melihat bahwa eliminasi PLTU batubara dari komposisi penyediaan energi listrik bukan merupakan hal yang mustahil.
Mengingat Indonesia juga kaya dengan potensi EBT yang dapat dikembangkan sebagai sumber energi.
Sumber energi terbarukan seperti air, panas bumi, surya, bayu akan menjadi kompetitif.
Nah, ketika dia sudah kompetitif, maka yang kemudian menjadi challenge adalah terkait demand.
MKI mengusulkan yang namanya konsep REBID, Renewable Energy Based Industrial Development.
Yang intinya adalah demand creation di lokasi pembangkit EBT baru.